Menteri Keuangan Sri Mulyani Indrawati mengatakan defisit pada anggaran pendapatan dan belanja negara 2023 dirancang di bawah 3%.
Hal ini dilakukan agar jumlah kebutuhan untuk menerbitkan surat utang dapat diturunkan bertahap namun tetap berhati-hati.
Dalam keterangan pers usai rapat terbatas kabinet di Istana Negara Jakarta pada Kamis sore.
Sri Mulyani menjelaskan defisit APBN 2023 dirancang di kisaran 2,81% hingga 2,95% dari PDB.
Sri Mulyani memperkirakan jumlah pendapatan negara tahun depan berada di kisaran 2.255,5 triliun hingga 2.382,6 triliun rupiah atau 11,28 hingga 11,76% dari PDB.
Sementara belanja negara tahun depan dirancang.
Berada di kisaran 14,09 hingga 14,71% dari PDB atau di kisaran Rp2.818,1 triliun hingga Rp2.979,3 triliun.
Sri Mulyani menegaskan walau defisit APBN didesain di bawah 3%, namun APBN akan tetap mendukung pemulihan ekonomi dan program pembangunan nasional.
Dengan belanja tersebut dan penerimaan yang tadi telah disampaikan.
Defisit APBN tahun depan akan dirancang pada kisaran 562,6 triliun hingga 596,7 triliun rupiah, atau ini berarti 2,81 hingga 2,95% dari PDB.
Ini artinya kita akan melaksanakan Undang-Undang 2 tahun 2020.
Di mana defisit APBN tahun 2023 akan kembali di bawah 3%.
Namun pada saat yang sama APBN akan tetap mendukung pemulihan ekonomi dan juga untuk terus mendukung program-program pembangunan nasional.